Pertama, kita akan melakukan penindakan terhadap angkutan travel gelap yang berplat hitam. Sudah kita

Intensif karena di sinilah ada pergerakan PMI dan kita akan melakukan protokol dan kita akan melakukan PCR dua kali kepada mereka.
Kita juga melakukan pengetatan atas kedatangan mereka-mereka yang akan datang di beberapa tempat.
Seperti Cengkareng, Surabaya, Entikong, Batam, dan PLTB lain.
Pergerakan ini harus kita lakukan pengamatan yang baik.